Dan kami sudah terhubung dengan Kadinkes Kabupaten Malang, Wianto Wijoyo.
Selamat pagi Pak Wianto, ini bagaimana update dari kondisi korban pada saat ini?
Korban yang diupdate mulai tadi sampai pukul 8.
Luka ringan, sedang, berat ada 100.
Meninggal dunia ada 100.
Itu yang terakhir.
Baik, berarti ada penambahan korban ya Pak ya untuk korban meninggal dunia?
Ya, ada satu penambahan tadi 21.
Lalu di mana saja Pak, di rumah sakit mana saja Pak untuk para korban saat ini?
Para korban yang sudah teridentifikasi dibawa pulang, langsung kita evakuasi ke rumahnya masing-masing.
Dan yang masih ada di.
Dua rumah sakit pemerintah itu adalah korban meninggal yang tidak teridentifikasi.
Jadi yang tersisa adalah yang di rumah sakit yang tidak teridentifikasi oleh keluarga maupun kerabatnya.
Oke, baik Pak. Ini untuk korban luka-luka, apa saja Pak yang dialami oleh mereka Pak?
Luka-luka bisa luka memar.
Patah tulang juga ada beberapa ya.
Kemudian juga mungkin sesak napas yang agak banyak ya.
Sesak napas ya.
Lalu bagaimana penanganannya saat ini, Pak?
Terutama untuk para korban yang mengalami sesak nafas.
Ada beberapa titik yang menjadi rujukan dari supporter itu.
Mungkin ada 8 rumah sakit.
Ya, besar kecil puskesmas juga.
Kesemuanya itu merujukkan pasien-pasien yang kritis maupun pasien yang perlu diobati ke rumah sakit besar.
Misalnya ke Saiful Anwar maupun ke Rumah Sakit Daerah Kanjuruhan Kabupaten Malang.
Jadi kalau luka-luka yang ringan sekali bisa diperbolehkan pulang.
Luka-luka yang memang serius, perlu penanganan khusus, kita rujuk ke dua rumah sakit itu.
Pak Wianto, ini hingga kini ada berapa korban yang masih dalam kondisi kritis?
Kondisi kritis tidak terlalu banyak ya.
Sekitar 20-an ya.
Masih ada 20 korban dengan kondisi kritis.
Terkait dengan tenaga medis ini, apakah ada tenaga medis tambahan di luar dari tim medis di Malang?
Dari Saiful Anwar sangat siap, mumpuni dan cukup ya.
Kemudian dari Syahrul Anwar juga kami sudah mendatangi di sana, semua karyawan yang ada dikerahkan untuk penanganan-penanganan.
Apabila kondisinya tidak terlalu memberatkan, boleh pulang, langsung dipulangkan.
Cuma yang agak sulit ini memang ada identifikasi jenazah.
Ada beberapa jenazah yang memang masih belum teridentifikasi.
Sehingga kita rujukkan semuanya ke kamar jenazah dari dua rumah sakit pemerintah tersebut.
Lalu Pak Wianto, ini rumah sakit mana saja yang banyak masih merawat pasien atau korban?
Kalau sekarang posisinya ya dua rumah sakit itu.
Jadi rumah sakit pemerintah Saiful Anwar dari rumah sakit provinsi itu.
Kemudian satu lagi dari Rumah Sakit Daerah Kabupaten Malang, RSUD Kanjuruhan Kepanjen.
Dan yang di rumah sakit-rumah sakit kecil yang
Menjadi penyangga itu sudah kosong semua.
Jadi hanya tinggal di dua rumah sakit tersebut saja ya?
Kedua rumah sakit tersebut.
Baik, terima kasih Pak Wianto Wijoyo, Kadinkes dari Kabupaten Malang yang hari ini sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Ya.